Dancing Fountain Show atau atraksi air mancur menari.
Dan inilah potret bencana di Indonesia.
Oke. Jadi mereka agak berbeda. Jadi sebenarnya ya agak berbeda dengan yang lain.
Mungkin yang umur-umur 18 sampai 24 atau di atasan 24 gitu lah.
Yang seperti gue bilang ya, apa namanya.
Besoknya kan perebutan juara 3 nggak bisa main.
Koperasi akan mengkonversi menjadi pupuk, bibit, apa pun yang dibutuhkan petani untuk menanam kentang.
Pasti ada seperti sesuatu yang kurang atau hilang, bukan?
Tapi kalau gue ngeliat cara main lu sekarang sih.
Dikutip dari situs Badan Penanggulangan Bencana Daerah Pemkab Bogor dan juga Pusat Krisis Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Terus kalau season basket masih bisa.
Dan mereka itu menyaring makanan lewat insangnya.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual, Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi.